Ayo buruan dong Pak Rete jalannya.
Ini mah maaf Bu Ranti.
Ah, maaf maaf wae naon sih Pak RT?
Bukan saya kurang ajar.
Bukannya saya wawanianan apalagi melecehkan.
Juga bukan karena saya ngeliat wajah Bu Ranti.
Emang kunaon wajah saya kenapa, Pak Rete?
Jadi kepala sekolah.
Insya Allah, aku masih bisa nafkahin kamu.
Meskipun kamu berhenti jadi kepala sekolah.
Mas, kamu kan tahu passion aku di ngajar.
Dan aku mau bener-bener suka, Mas, buat ngajar di sekolah ini.
Aku nggak suka kamu disalah-salahin seperti ini.
Saya minta kesempatan satu kali lagi aja.
Dan saya juga.
Bakalan ngilangin semua teror yang.
Menimpa anak didik saya.
Saya mohon beri saya kesempatan satu kali lagi.
Saya juga nggak mau, Bu, anak didik saya kenapa-napa.
Kasian ya Bu Janet.
Bukan salah Bu Janet.
Kalau di sekolah ini.
Kita.
bukan salah bu janet

Bantuin Bu Janet tangkep pocong.
Bu Janet itu kan.
Kepala sekolah yang baik.
Dia udah banyak bantuin kita.
Masa kita diemin aja sih?
Sekarang kita balas jasanya Bu Janet.
Kita nggak mau kalau Bu Janet itu pindah dari sekolah ini.
Iya, kita harus bersatu.
Bersatu kita.
Kita.
Pantes aja ini.
Yang mau nemenin.
Aku. Ya orang kayak gini.
Ya ampun.
Kalian kenapa bisa di sini?
Kita mau bantuin ibu.
Ya, Bu, kita mau bantu Ibu. Kita mau bantuin Ibu.
Anak-anak, makasih ya.
Tapi ibu bisa sendiri kok, nggak apa-apa.
Lebih baik kalian pulang sekarang ya.
Ibu antar mau ya?
Nanti tuh orang tua kalian tuh cemas, ya.
Ibu antar ya.
Janet mau dibantuin sama kita.
Kita kan murid sekolah ibu juga.
Biarin kita bantu ibu.
Buat ngungkap teror pocong itu, Bu.
Ya, Bu, biar kami bantu ya, Bu.
Kamu bantuin pecahin masalah.
Ya udah, kalian boleh bantuin ibu.
Kalau misalnya nanti ada apa-apa.
Nanti kalian tiup periuk yang nanti bakalan ibu kasih.
Mochi kita akan menaati perintah itu.
Kita boleh bantuin ibu.
Iya, boleh Ali.
Yaudah, ikut ibu sekarang ya.
Tadi tuh Pak Rete, anak-anak itu.
Ninggalin pesen katanya mereka teh mau ngebantuin.
Aduh, Bu, enggak deh.
Bu Ranti. Mau aku tuh ramani.
Aku tuh cukup sekali.
Berurusan sama pocong yang penghuni.
Apalagi saya. Serem.
Terserah aja sama kalian hansipers.
Tapi Bang Dak, saya kasih tahu ya.
Kalau si Mochi itu juga sekarang lagi di sekolah.
Tahu, gue juga bingung.
Ya udah deh, aku melu, Bu.
Si Mochi kan anak kesayanganku.
Rek mana kamu minik-minik?
Ya, baru mau kabur ketahuan.
Pokoknya kalau ada Adam.
Kamu nggak usah takut.
Aku nggak percaya.
Do.
suara itu kan
suara itu kan
Pocong mau ke sekolah.
Ih, serem. Kalau gitu.
Kalau gitu kita harus kabur dari sini.
Jangan.
Pocongnya di belakang.
Enggak.
pokoknya di belakang
Pocong.
Ayo buruan dong.
eh buruan dong
Jalan ya.
Ini mah maaf.
Bu Ranti. Ah, maaf, maaf.
Wae naon sih Pak Rete?
Bukannya saya kurang ajar, bukannya saya wawanianan apalagi melecehkan.
Juga bukan karena saya ngeliat wajah Bu Ranti.
Hah? Emang kunaon wajah saya kenapa, Pak Rete?
Kata orang mah cantik dah.
Waduh.
Emang muka saya jamban ari Pak Rete seenakna.
Udah bukan lima.
Gak bisa ditahan dulu, Pak Rete, dipending dulu.
Barang 9 bulan gitu.
Kita teh mesti buru-buru ke sekolah.
Bisa, ini anginnya udah rembes.
Aduh, pantesan dari tadi bau sepet-sepet gak enak gitu.
Asem-asem di mata. Aduh, pedes di mata.
Pamit ke jamban dulu ya.
Yaudah buruan ah. Tapi jangan ditinggalin.
Tuh, kerasa nggak?
Nggak kerasa sih, Pak Rete.
Cuman mulai agak pening aja nih kepala saya.
Hei, ya udah saya pamit dulu ya.
Cepetan, Pak Rete. Si Pak Rete.
Makannya apa sih? Masih hidup aja bau.
Ini kan topinya Adam.
Itu kan suara Bu Janet.
Kok Bu Janetnya nggak ada?
Padahal tadi suaranya dari sini.
Coba kita kecek dulu.
Lama banget ya Pak Rete teh.
Pak Rete dari mana sih?
Pakai nanya dari mana? Abis buang sial.
Pak Rete beneran dari kamar mandi?
Kok kayaknya kering-kering aja, saya curiga.
Ini jangan-jangan cuma mau manjang-manjangin durasi.
Biar nggak cepet cepet nyampe sekolah.
Ya kan udah kepret-kepret, kan ada pasir.